Ya, kita awali After 10 dari informasi vaksin COVID-19.
Selain Bio Farma yang bekerja sama dengan Sinovac, sejumlah lembaga juga mengembangkan vaksin anti COVID-19.
Salah satunya adalah Institut Riset Biologi Molekuler Eijkman.
Lembaga Eijkman saat ini masih mengembangkan vaksin anti COVID-19 dalam skala laboratorium.
Dalam 2 hingga 3 bulan ke depan, vaksin Eijkman ini akan diuji coba ke hewan.
Setelah itu baru kemudian diserahkan ke pihak industri.
Berbeda dengan Bio Farma yang menggunakan virus secara utuh,
Lembaga Eijkman menggunakan protein dari virus COVID-19.
Sehingga vaksin yang diciptakan akan lebih spesifik dan mengurangi kemungkinan efek lainnya.
Selain itu, lembaga Eijkman juga menggunakan virus yang ada di Indonesia.
Kalau sudah bisa diekspresikan, maka kemudian akan diuji, dikarakterisasi.
Dalam 2-3 bulan ke depan kami akan melakukan uji hewan.
Kalau sudah selesai uji pada hewan, semuanya baik, nah akan kami serahkan ke industri.